Kamu dari Cina ya? Enak ya kamu jalan-jalan ya.
Sampai ngelupain abang? Hah? Dengar ya, Bang. Aku nggak punya waktu untuk ribut sama Abang. Sekarang aku harus cari Aida.
Saya benar-benar butuh pekerjaan. Saya mau kerja jadi apa aja, Pak.
Maaf ya Mbak, saya lagi nggak butuh karyawan.
Mbak lihat sendiri, Mbak, karyawan saya sudah banyak, Mbak.
Tapi saya mohon, Pak, jadi apa aja juga.
Mbak jangan maksa dong. Sana pergi.
Saya permisi, Pak. Iya.
Kalau gini terus gue bisa bangkrut tau.
Ya abang ngerti lah sedikit lah. Ini kan bukan kesalahanku sepenuhnya, Bang.
Kenek gua baru aja keluar.
Bilang aja lu kerja kayak becus.
Selama ini kan setoran tuh nggak pernah kurang, Bang.
Masa aku sambil nyetir teriak-teriak, kamu macam mana sih ya?
Nggak ngerti kali.
Tadi saya dengar Bapak lagi butuh kenek ya?
Kebetulan saya juga lagi mau ngelamar kerja, Pak.
Kalau saya jadi keneknya Bapak gimana?
Muka kayak Neng ini nggak pantas jadi kenek.
Kau pikir gampang jadi kenek, ha?
Macam kau aja mau jadi kenek.
Jangankan ganti ban.
Kurasa kau teriak-teriak aja mana mampu.
Jangan salah ya.
Kalau ganti ban sih saya bisa.
Mana bannya sini biar saya gantiin sekarang.
Tapi kalau emang saya bisa ganti ban, berarti Bapak harus pekerjakan saya jadi keneknya Bapak.
Oke lah, aku ambil banyak.
Kau ganti ban ya.
Bannya pasti udah kenceng, Bang.
Saya betul-betul nggak nyangka kamu bisa ngerjain kerja gitu.
Ya bisa lah, Pak.
Saya diterima kan?
Saya terima kamu jadi kenek dia.
mbak ada apa apa
biar saya bantu

Waalaikumsalam, Bu Nina.
Karena Pak Surya harus menjalani beberapa kali pengobatan lagi.
Tapi kondisinya sudah tidak mengkhawatirkan kok.
Saya kangen sekali sama Aida.
Saya mau ketemu sama Aida.
Aida tidak ada di rumah.
Aida lagi pergi?
Kok tumben dokter gak nemenin Aida sih?
Aida sudah pergi dari rumah ini.
Dia sudah tidak tinggal di sini lagi.
Ada salah paham antara saya dengan Aida, Bu.
Terus sekarang Aida ada di mana?
Mungkin Aida ada di rumah Pak Firman ya?
Saya nggak tahu di mana Aida sekarang.
Dan yang pasti Aida tidak ada di rumah Pak.
Saya harus cari Aida ke mana?
Dokter kenapa membiarkan Aida pergi sebelum ketemu sama
ibu aida sudah pergi
Dok.
aida sudah pergi
Mungkin Aksan tahu di mana Aida berada sekarang.
Tapi dia nggak mau bilang sama saya.
Iya, kalau gitu saya langsung temuin Aksan.
Saya harus cari tahu di mana Aida berada.
Semoga aja Aksan masih ada di kantor jam segini.
Aku harus ketemu sama dia.
Abang udah denger.
Kamu dari Cina ya? Enak ya kamu jalan-jalannya sampai ngelupain abang.
Aku nggak punya waktu untuk ribut sama abang. Sekarang aku harus cari Aida.
Cari dia? Dia itu bukan siapa-siapanya kamu. Dia itu bukan anaknya kamu. Kamu itu sudah
Salah duga, Nena. Bang, Aida itu sudah terbukti dia adalah anak kandung aku dan
Kamu dibohongi sama dia. Kamu harus percaya sama Abang.
Ini surat hasil tes DNA antara Aida dan Surya.
Kamu baca, ini yang sebenarnya.
Enggak, ini nggak mungkin. Ini nggak mungkin. Aku tahu, surat ini pasti rekayasa.
Abang ya kan? Ini nggak mungkin, aku nggak percaya sama semua ini.
Ini bukan rekayasa. Abang dengar sendiri. Firman bilang kalau Aida itu sudah tes DNA.
Sebanyak dua kali, tetapi tidak pernah cocok. Jadi kalau seandainya ada surat hasil tes DNA.
Menyatakan Aida itu cocok dengan Surya. Itu justru rekayasa. Aida itu bukan anak kamu. Aku nggak percaya sama
aku nggak percaya sama abang aida bukan anak kamu
Bang, Aida itu anak kandung aku dan Surya. Kalaupun ada surat ini yang menyatakan Aida bukan anak kandung kami, itu semua berarti rekayasa.
Bang. Aksan!
Kenapa dia sampai lagi nggak percaya sama omongan saya? Ya Allah, bagaimana caranya aku katakan yang sebenarnya sama Tania?
Aku ini adalah ayahnya.
Aku ingin sekali memeluk putriku, ya Allah.
Aku ingin sekali berkumpul bersama putriku kembali, ya Allah.
Aku ingin sekali bertemu dengan putri kandung aku.
Pak Ridwan, Bapak kenapa?
Tadi saya sempat dengar Bapak nyebut-nyebut putri Bapak.
Pasti Bapak lagi kangen ya sama dia.
Seandainya saja saya berhasil mengejar orang itu.
Kamu pasti udah manggil saya Papa.
Bapak kok malah bengong?
Saya memang sedang kangen sama putri saya.
Saya hanya mikirin kapan saya bisa berkumpul kembali dengan putri saya.
Bapak jangan putus asa ya.
Saya yakin kok, suatu hari nanti Bapak pasti bisa ketemu sama putri Bapak.